Masih di tanganku.
Sekarang Om harus pastikan kamu aman di rumah ini, ya.
Oh, ini di rumah Om Raja. Ya.
Kamu tuh mirip banget sama Om Raja.
Waktu masih bayi.
Nih kamu lihat kalau nggak percaya.
Tuh kan mirip.
Bedanya kamu tuh perempuan.
Heeh, kamu perempuan.
Diego lagi benci banget sama gue.
Siapa yang ribut-ribut di luar?
Ngapain kamu di sini?
Ya ini kan rumah kakak gue.
Jadi gue berhak lah nih.
Oh, sekarang lo udah akuin kalau misalnya Raja itu adalah kakak lo.
Bukannya lo ini gak
Dulu di sini ya. Om Raja.

Lo taruh di dalam rumah lo. Ya. Diego, lu jangan ngaco.
Gak ada anak lu.
Sini. Gue mau masuk. Enggak boleh, enggak. Diego. Minggir. Ya udah, kita Biar gue masuk. Mona, ada.
Yang Tante mau tunjukin ke

oke kamu tunggu disini
Wajahnya Arsy yang memang.
Ada di handphone ibu.
Aku yakin Mona pasti terkecoh bila dia melihat gambar video ini.
Dia pasti mengira baby Archie masih di tanganku.
Niat banget ya Tante Andis mau ngerjain dan menjebak aku.
Dan dikiranya aku terjebak dengan video palsu itu.
Gimana menurut kamu?
Jelas-jelas Arshila aman di tangan tante.
Tapi karena kamu belum berhasil mencelakakan Roy, papa kamu.
Tante belum mau menyerahkan Arshila ke tangan kamu.
Tante mau ngancam aku lagi?
Menurut kamu video ini bukan asli?
Pokoknya saya nggak akan ngelakuin sebelum saya lihat Arshila di depan mata saya.
Tante masih mau menghukum kamu.
Karena kamu masih belum berhasil mencelakakan Roy.
Kamu itu harus singkirin Roy.
Dia nggak boleh selamat.
Dan kamu tidak boleh menolak.
Tante, saya udah ngelakuin yang Tante minta ya.
Saya udah ngerusak alat medis, Tante.
Tapi papa kamu masih selamat kan?
Ya mungkin aja itu udah mukjizat.
Kamu kan tahu keinginan tante.
Mereka semua harus celaka.
Saya nggak akan lakuin yang Tante minta sebelum saya lihat Arsila di depan mata saya. Kenapa sih kamu selalu aja bikin Tante emosi? Selalu bikin Tante kesal. Kenapa? Diego! Diego! Tanpa bayi itu, Mona beneran gak bisa.

Ralat sama Tante Andis atau.

Gue, ya. Itu anak gue dan.
Sama lo, ngerti lo? Oh ya udah, nggak apa-apa, nggak masalah buat gua. Nggak penting gua nyulik anak lu. Raja, sekarang aku malah makin curiga tau gak sama kamu. Jangan-jangan ada yang kamu sembunyiin ya dari kita.
Diego, ngapain lu nyari kolong-kolong bawah? Hah? Lu pikir gue gila apa naruh bayi di situ? Nggak, bayi.